Selasa pagi, embun es kembali muncul di kawasan Candi Arjuna Dataran Tinggi Dieng, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Hamparan embun es di padang rumput tersebut menjadi daya tarik wisatawan untuk bersuah foto.
Hamparan padang rumput di kawasan Candi Arjuna Dataran Tinggi Dieng, Banjarnegara, Jawa Tengah ini diselimuti embun es.
Fenomena embun es ini menjadi daya tarik tersendiri bagi Didin Alex bersama keluarganya.
Yang sengaja datang dari Pati ke kawasan dataran tinggi Dieng karena penasaran dengan fenomena embun es.
Sengaja karena aku penasaran sama esnya ini.
Gitu. Sebelumnya kan aku lihat postingan di Facebook dan ada esnya, aku penasaran.
Sebelumnya aku udah pernah ke sini dua kali dulu, tapi cuma siang doang.
Nggak sampai sore, nggak sampai pagi, nggak pernah nginep.
Ini nginep tadi malam, ya Allah, dinginnya Masya Allah.
Dikutip dari laman detik.com.
Kepala Sub Bidang Produksi Informasi Iklim.
Dan Kualitas Udara BMKG Siswanto mengatakan bahwa fenomena embun es ini terjadi karena faktor meteorologi.
Serta musim kemarau yang tengah berlangsung.
Pagi ini suhu di dataran tinggi Dieng mencapai 6 derajat pada pagi tadi dan saat ini sudah naik antara
Dan Anda bisa lihat di belakang saya hamparan frost ya.
Atau embun es ini menyelimuti rumput-rumput dan tentunya ini sangat menarik sekali bagi mereka yang hobi foto untuk melakukan foto di tempat ini.
BMKG memperkirakan puncak musim kemarau tahun ini akan terjadi pada Juli dan cuaca seperti ini diprediksi akan berlangsung sampai awal Oktober.
Robi Sofwan Amin, Dieng, Jawa Tengah.